Aku itu pengen ngajak mama pergi.
Terus nggak bisa.
Eh, besoknya mama ngajak aku pergi.
Mama gak ikut?
Enggak, Mama lagi kerja.
Kenapa Andin gak diajak ya?
Terus sama satu om lagi.
Satu om lagi.
Apa Angga juga tahu soal tes DNA ini?
Lo tahu ini ICU?
Mau cari masalah.
Apa karena Angga tahu soal tes DNA itu?
Makanya dia rebut surat itu dari aku.
Eh, Rena mau gak?
Nanti habis Lebaran.
Om ajak Rena jalan-jalan.
Ya udah, nanti kita jalan-jalan ya, minta izin ya.
Yuk, lanjut lagi.
Udah hafal belum gerakannya tadi?
terpabutnya dia lagi ya
Ntar pak bos malah jadi emosi lagi. Ah.
terpabos mau gak jadi emosi lagi ah
Yang Kak Rafael tahu soal gue sama Ricky.
Apa selama ini mereka nyelidikin Ricky sama gue?

Nggak seakrab dulu.
Biasanya kalian tuh.
Papa rasain jauh sekali.
Ada apa sih?
Lagi ada masalah?
Ada apa, Sa?
Aku itu pengen ngajak mama pergi.
Terus nggak bisa.
Besoknya mama ngajak aku pergi.
Ya makanya sampai sekarang aku masih agak sedikit.
Sebenarnya nggak ada apa-apa kok.
Gak ada masalah apa-apa.
Cuma salah paham aja sih.
Ya jangan sampai marah marah seperti inilah.
Itu sampai kapan pun.
Tidak akan pernah bisa diputuskan.
Cuma sepele seperti ini.
Kalian berdua marah-marahan.
Ibu dan anak itu harus.
Makasih ya, Pak, udah diingetin.
Elsa ikut mama ke dapur yuk.
Bentar ya, Pak. Ya.
bentar ya pak
Iya.
Musiknya bagus banget.
Silakan. Makasih ya, Mbak.
Silahkan diumpet.
Makasih ya, Mbak.
Papa tuh masih inget aja.
Gak akan lupa diingatan Papa.
Mama ke toilet sebentar ya.
Jangan lama-lama ya.
gue gak perlu sembunyi semenjelani
Kamu temennya Elsa kan yang fotografer itu?
Tante mertuanya Elsa kan?
Selamat Hari Raya Idul Fitri ya, Tante.
Elsanya nggak ikut, Tante?
Oh, Elsa lagi ke rumah orang tuanya sama suaminya, jadi nggak ikut sama saya ke sini.
Saya boleh nggak minta foto sama tante?
Buat apa ya?
Ya nggak apa-apa sih Tante. Mau nunjukin ke Elsa aja kalau misalnya saya ketemu sama Tante di mall.
Oh ya, boleh, boleh.
Oke, kita. Ya. Oke.
Saya ke dalam dulu ya.
Nih, masakan mama itu selalu enak.
Aduh, kalau kamu suka, Mama seneng banget, Ren.
Mama jadi puas masaknya.
Aane.
mama beres beresin aja
ya udah kalau gitu mama beres beresin aja
Beresin dulu piringnya biar cepet ringkes ya.
Selamat Hari Raya Idul Fitri ya, Pak.
Mohon maaf lahir batin juga ya, Pak.
Ada apa ya, Pak?
Begini, Pak.
Saya ada informasi soal Ricky dan Elsa.
Jadi saya mau bicara sama Bapak.
Oh, boleh, Pak.
Sekarang juga bisa.
Baik, Pak, kalau gitu.
Gimana kalau kita ketemu di Sparrow Cafe setengah jam lagi?
Kamu telepon siapa?
Mendingan sekarang mama siap-siap ya.
Aku ada perlu ketemu dulu sama Pak Rafael.
Baru dari situ kita ke rumahnya Pak Al.
Aduh, mau nyelidikin Ricky lagi?
Wah, seru kalau begitu.
Ya.
Udah, Mama siap-siap dulu ya.
Ya ke depan lah.
Kan lagi gak enak badan.
Udah istirahat aja dulu.
Ya kan aku gak enak sama papa sama mama.
Masa aku ke sini cuma buat istirahat doang.
Ya ngumpul lah. Yuk.
Din, gimana Din? Udah enakan?
Udah mendingan Pak, kan udah istirahat juga kan.
Yang lain pada ke mana kok?
Papa sendirian? Mama mana?
Mama sama Elsa lagi ke dapur.
Ke depan ke mobilnya, ada barang yang ketinggalan di mobil.
Lagi di taman tuh, lagi main-main.
Apa Nino keluar cari Reina?
Jangan-jangan dia mau.
Tanya tanya soal surat tes DNA itu.
Saya keluar sebentar ya.
Saya keluar sebentar mau lihat Rena. Ya. Kamu di sini aja ya.
Salah, salah, ulang.
Kan ke bawah dulu, habis itu ke atas.
Aku diajak Om Baik.
Boleh kan, Pak?
Iya, Pak Bos.
Permisi, Pak Nino.
Kemarin waktu saya sakit.
Saya memang tidak bisa apa-apa.
Saya tidak bisa apa-apa melihat Anda membawa anak saya ke rumah Anda.
Tapi sekarang saya sudah sehat.
Saya nggak pernah akan biarin itu terjadi lagi.
Keluarga saya itu tanggung jawab saya.
dan reina itu tanggung jawab saya

dan reina itu tanggung jawab saya
Bawa dia.